Wah, pada ke mana sih?
Gak ada yang bukain pintu lagi.
Dengan kekuatan bintang, datanglah. Dengan kekuatan Naruto, datanglah. Dengan kekuatan bibir doer, datanglah.
Yeay!
dengan kekuatan binti doer datanglah
Aduh, cobaan apa lagi sih nih?
Papa terancam masuk penjara.
Dan gue juga terancam dicap jadi anak koruptor.
Aduh, hidup makin susah deh.
Bilang sama bokap lo, ini salam dari orang-orang miskin.
Orang-orang kecil yang selalu ditindas sama bokap lo.
Enggak, itu belum terbukti bokap gue.

Bukan, gue bukan koruptor.
Sabar. Bokap gue.
Bukan koruptor.
bokap gue bukan koruptor
Beneran gue percaya banget sama bokap gue.
Ya Ta, udah Ta, sabar.
Baju gue ya.
Udah deh, gak usah basa-basi.
Lo boleh tinggal sini, tapi dengan syarat.
Enak aja dengan syarat dengan syarat.
Kalau syarat itu ya hak gua sekarang.
Peraturan di rumah ini.
Gue yang ngatur.
Yap, kamar gue di situ.
Karena tadinya itu kamar gua.
Eh, nggak bisa ya, nggak bisa.
Itu kamar gue, kamar yang lain.
Oh ya udah kalau gitu.
Kamu tinggal di kamar itu, ya.
Udah kaya aja.
Ya udahlah, iya.
Kalian memberikan kebiasaan saya, Mas.
Kecil. Karena tujuan saya tinggal di sini.
Misalnya tiap malam sebelum tidur.
Saya selalu diberikan dongeng.
Oleh ibu saya.
Enak banget sih.
Lu tuh seenaknya banget ya jadi orang ya.
Lu tuh di sini tinggal nyuruh, tau gak?
Lu tinggal makan, seenaknya lu nilai.
Gampang apa?
Kalau lo emang bisa, masak aja sendiri.
Cinta, cinta.
Lo gak mau ngikutin.
Peraturan sih ya.
Itu mulu ancamannya. Gimana gue
Gak mumet coba. Kalau gue pribadi.
Sih ya, mau perjanjian itu.
Tetap lanjut atau enggak, gue gak peduli.
Kalau gitu masalahnya selesai dong.
Perjanjian batal, terus.
Lo usir aja dia. Nah.
Hidup lo kan bakal tentram lagi tuh.
Tapi masalahnya tuh.
Pengen tetep ngejalanin perjanjian itu.
Soalnya nyokap gue lagi butuh duit banget.
Gak ada duit, makanya nyokap gue tuh.
Pengen banget dapetin 1 miliar.
Kalau gitu mah.
Kalian ini gimana sih?
Masa bosnya pergi ke mana tuh gak ada yang tahu?
Sebenarnya kalian ini kerjanya apa sih?
Kalau nggak ada yang mau ngomong juga, kalian semua.
Bapak mau refreshing.
Tahu, Bu.
coba sekali lagi sekali lagi
Ya. Coba sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Ya. Yang dekat aja, dekat aja.
Ayo duduk sini. Gak sopan duduk di situ.
Kenapa sih orang-orang itu
Selalu terfokus pada peraturan.
Yang sangat membosankan.
Harus di meja makan.
Itu enak banget rasanya.
Ya di mana aja, sesuai dengan hati kita.
Yang penting kita ngerasain enak.
Atas lemari. Assalamualaikum. Ma.
di atas yang malik
Dinda.
Pada ke mana sih?
Gak ada yang bukain pintu lagi.
Nah, dengan kekuatan bintang, datanglah.
Kekuatan Naruto.
Kekuatan bibir doer.
Kakak cinta udah dateng.
Ya, aku sama keluargaku tuh.
Di rumah ini.
Sering banget main pahlawan superhero.
Supaya memotivasikan kita.
Kalau kita tuh harus menjadi pemberani.
Iya, dan sekarang Kakak Cinta harus bergabung.
Gila ya kalian.
Keterlaluan tau gak?
Dipikir keluarga kita ini kayak badut apa?
Seenaknya ngejadiin kita ini lelucon dia.
Terus gimana lagi?
Kalau perjanjiannya batal.
Gak dapat uang.
Aduh, Mah, kenapa sih?
Keluarga kita jadi kayak keluarga pengemis gini?
Kita tuh kayak udah kehilangan harga diri tuh gak?
Kita tuh masih punya harga diri, Ma.
Jangan mau dijadiin pengemis kayak gini.
Sekarang aku tanya ya sama mama.
Mama lebih milih batalin.
Atau aku keluar dari rumah ini.
Besok Papa kan pulang dari kepolisian.